Kita awali dari informasi pertama, polisi menangkap dua pria yang diduga terlibat dalam penganiayaan terhadap ahli telematika ITB Hermansyah di daerah Sawangan, Depok.
Dua pria itu telah ditetapkan sebagai tersangka.
Inilah aksi penangkapan kedua pelaku penganiayaan terhadap pakar telematika Hermansyah.
Keduanya ditangkap saat sedang melintas dengan mobil berwarna hitam di Jalan Raya Sawangan, Depok, Jawa Barat.
Polisi dari tim Jaguar Polresta Depok ini menghadang mobil pelaku.
Keduanya disergap dan langsung dibawa ke Polresta Depok tanpa perlawanan.
Menurut polisi, penganiayaan dan pembacokan itu murni kriminal.
Akibat mobil korban bersenggolan dengan mobil para pelaku.
Untuk menghilangkan jejak, kedua pelaku menyembunyikan kendaraan yang mereka gunakan di Bandung. Hanya spontan kejadian pada saat itu, mobil pelaku sempat menyenggol mobil korban di sini. Bang, untuk alat yang digunakan sendiri.
Sementara itu, dua pelaku yang ditangkap diketahui berprofesi sebagai debt collector.
Pelaku Lawrence Paliama diketahui sebagai orang yang membacok korban.
Sedangkan Edwin Hitipeuw adalah orang yang pertama berselisih paham dengan korban.
Kalau saya mau di PT.
Terus diberhentiin.
Jalan. Langsung saya berhenti, saya langsung lanjut. Cuma pas korbannya marah, ngotot lagi, saya pukulin.
Sementara istri korban Iriana menjelaskan kronologi penganiayaan saat dimintai keterangan oleh polisi.
Sebelumnya korban Hermansyah menderita sejumlah luka akibat bacokan senjata tajam.
Korban dianiaya sekelompok orang tidak dikenal Minggu dini hari di Tol Jagorawi.
Arah Depok.